Dan kami sudah tersambung dengan Kepala BMKG, ada Ibu Dwi Korita Karnawati.
Kami akan terus pantau dari Ibu Dwi Korita. Selamat malam, Ibu Dwi.
Baik, Ibu, ada informasi terbaru apa yang bisa Anda bagikan dari BMKG terkait dengan gempa yang terjadi di Lombok?
Ini informasinya masih terjadi gempa susulan di sana, Ibu.
Ya, jadi situasi sudah semakin stabil. Jadi meskipun ada gempa-gempa susulan, sudah makin lemah.
Jadi sampai saat ini tercatat lebih dari 19 kali gempa susulan dengan kekuatan yang semakin melemah.
Dan yang diperkirakan tsunami sudah datang pukul 18.48 dan pukul 18.
13,5 meter, seperti dugaan kami, paling tinggi hanya akan 50 cm.
Hanya setinggi 13,5 cm, bukan meter ya.
Cm, jadi kurang dari setengah meter.
Serta 10 cm. Jadi itu sudah terjadi.
Sehingga kami akan segera melakukan press conference untuk menyampaikan secara lebih komplit.
Kepada seluruh masyarakat.
Oke, baik Ibu, jadi bisa kami simpulkan apakah peringatan dini tsunami ini masih berlaku atau sudah selesai?
Ya baik, Ibu Dwi, apakah peringatan dini tsunami ini masih berlaku atau sudah selesai, Ibu?
Saat ini masih berlaku. Ini masih berlaku.
Namun kami segera akan memberikan press conference tentang kondisi saat ini.
Namun saya sampaikan situasi sudah semakin terkendali.
Semakin membaik, baik juga kekuatan gempanya dan juga tsunami-nya sudah datang.
Jadi artinya sudah terjadi.
Oke, jadi tsunami-nya sudah terjadi ya, hanya tingginya tidak begitu besar begitu Ibu Dwi?
Seperti yang kami perhitungkan sebelumnya, seandainya terjadi tsunami itu diperkirakan antara 0 sampai 50 cm.
Oleh karena itu peringatan dini levelnya waspada.
Waspada itu level yang paling rendah.
Sejak awal kami sampaikan maksimum 50.
cm. Dan ini tadi terjadi.
13,5 cm. Ya. Baik, jadi tidak perlu.
Tidak perlu dikhawatirkan.
Jadi ada imbauan dari BMKG agar masyarakat tetap tenang dan tidak perlu dikhawatirkan.
Tapi apakah potensi tsunami ini karena kita masih mencoba memberikan informasi yang paling banyak kepada masyarakat, Ibu.
Apakah potensi tsunami ini masih terus terjadi atau seperti apa?
Saat ini masih terus terjadi, tapi tentu akan ada akhirnya.
Ini kami sedang menyiapkan untuk press conference segera.
Ikuti di press conference nanti.
Segera ini kami sampaikan.
Baik, Ibu Dwi.
Poinnya situasi sudah semakin stabil, semakin membaik.
Tidak perlu dikhawatirkan lagi.
Kami sudah datang ya.
Kita sambil kita menunggu konferensi pers yang akan dilangsungkan oleh BMKG, untuk wilayah mana saja Ibu tadi yang sudah terjadi potensi tsunami dan lain sebagainya itu?
Satu di Lombok.
Jadi ini di Lombok di Desa Carik.
Kemudian desa, ini Lombok Utara ya.
Kemudian di Desa Badak.
Dan yang terakhir di Desa Lembar.
Lembar itu hanya 9.
Cm.
Hanya 10 cm dan tarik hanya 13,5 cm.
Jadi memang levelnya level paling rendah.
Jadi tsunami sebenarnya sudah terjadi hanya pada angka 9 sampai 13 sekian sentimeter.
Tapi peringatan dini tsunami masih berlangsung dan ini masih pada level waspada begitu ya Ibu Dwi Korita, kalau bisa kami simpulkan.
Itu level yang paling rendah.
Level yang paling rendah.
Itu level yang paling rendah.
dan terkait dengan gempas susulan ini juga sebenarnya sejauh ini ini juga masih berlangsung

Sehingga masyarakat tidak perlu khawatir.
Ibu Dwi, sebelum konferensi pers nanti ada himbauan kepada masyarakat khususnya di daerah Lombok Utara?
Karena gempa-gempa susulan masih terjadi.
Jadi saya mohon tetap waspada terhadap gempanya, terutama gempa-gempa susulan ini.
Meskipun ini semakin melemah.
Awalnya kan 7, ini sudah menjadi 5.
Akan semakin turun.
Jadi tidak perlu panik.
Jangan berada pada tempat-tempat bangunan yang sudah retak atau rusak.
Menjauh dari lokasi lokasi tersebut.
Cari tempat yang cukup lapang.
Terima kasih banyak Ibu Dwi Korita Karnawati dari BMKG.
Kami akan tunggu nanti hasil konferensi pers yang lebih mendetail ya.
Dari pihak BMKG terkait dengan gempa yang terjadi di Lombok Utara, Nusa Tenggara Barat.
Terima kasih Ibu Dwi Korita.
Dan kami informasikan kembali kepada Anda hasil dari sambungan telepon kami bersama dengan Kepala BMKG Ibu Dwi Korita Karnawati.
Bahwa saat ini memang gempa susulan masih terjadi.
Hanya grafiknya terus menurun.
Terakhir ada di angka 5 magnitudo.
Yang sebelumnya mencapai 6,7 bahkan sampai dengan 7 magnitudo.
Dan tsunami sudah terjadi di beberapa wilayah.
Hanya ketinggian gelombang hanya di angka 9 sampai dengan 13 cm.
Tapi waspada masih diberlakukan untuk waspada di beberapa titik, terutama di pinggir pantai.
Ini waspada merupakan level terendah dari peringatan dini tsunami.
Hanya saja memang peringatan ini masih berlangsung.
Sampai dengan saat ini.
Tadi ada imbauan juga dari BMKG bahwa masyarakat untuk menjauhi wilayah-wilayah berbahaya.
Terutama terkait dengan gempa di rumah ataupun bangunan bangunan yang fondasinya sudah tidak kuat.
Lebih baik keluar dari rumah.
Karena gempa susulan masih terjadi.
Jumlahnya mencapai belasan kali gempa susulan terjadi.
Hanya saja grafiknya terus turun.
Terakhir di angka 5 magnitudo.
Jadi bagi Anda yang ada di
Wilayah Lombok Utara khususnya yang malam hari ini.
Atau ada keluarga yang malam hari ini mengalami gempa.
Di sekitar Lombok Utara.
Lebih baik keluar dari rumah.
Imbauan dari BMKG.
Dan menjauhi titik-titik yang berbahaya.
Hanya tadi informasi dari BMKG bahwa kondisi sudah mulai stabil dan kondusif.
Tentu kita berharap hal tersebut juga yang terjadi di lapangan.
Karena kita masih terus menghimpun informasi terbaru dari titik ataupun di wilayah yang terjadi gempa.
Khususnya di wilayah Lombok Utara.
Hanya memang tadi gempa bermagnitudo 7 terjadi di Lombok Utara pada pukul 18.46 waktu Indonesia Barat.
Dan setelah itu terus terjadi gempa susulan.
Yang jumlahnya mencapai belasan kali.
Sampai dengan 16 sampai dengan 19 kali.
Informasi yang kami dapat dari Kepala BMKG Ibu Dwi Korita tadi.
Hanya secara angka ataupun grafiknya turun.
Sampai dengan di angka 5 magnitudo terakhir.
Tapi tetap dihimbau untuk waspada.
Karena gempa susulan berpotensi juga terjadi.
Dan ini yang cukup penting informasi atau paling penting mengenai tsunami ya.
Karena memang ada peringatan dini tsunami.
Hanya saja tsunami tadi sudah berlangsung.
Informasi yang kami himpun dari Ibu Dwi Korita, Kepala BMKG.
Mengatakan tsunami sudah berlangsung dengan ketinggian 6 sampai dengan
9 cm, 9 sampai 13 cm maksud kami.
Tapi saat ini masih diberlakukan peringatan waspada.
Peringatan waspada ini sebagai informasi bagi Anda adalah peringatan yang paling rendah.
Dari beberapa level peringatan terkait dengan tsunami yang terjadi.
Ini adalah gambar yang kami himpun dari berbagai sumber.
Anda bisa lihat di layar kaca sesaat setelah gempa.
Reaksi dari masyarakat karena panik.
Karena gempanya cukup besar dengan 7 magnitudo.
Dan setelah itu juga masih terjadi gempa-gempa susulan.
Tentu kita berharap tidak ada korban jiwa terkait dengan gempa ini.
Dan kami terus menghimpun informasi terbaru dari lokasi, terutama di wilayah Lombok Utara.
Karena Anda bisa lihat di layar kaca bahwa tampaknya tidak ada penerangan.
Bahwa informasi yang kami dapat juga listrik padam sesaat setelah gempa.
Jadi kami akan terus himpun informasi terbaru dari berbagai sumber.
Untuk terus memberikan perkembangan terbaru.
Terkait gempa bermagnitudo 7 yang terjadi di Lombok Utara.
Yang terjadi tadi pada pukul 18 lewat 46 menit waktu Indonesia Barat.
Bahkan gempa ini juga terjadi sampai ataupun terasa ya sampai ke Bali.
Bahkan sampai di Bandara Igusti Ngurah Rai.

Ada beberapa rekan kami di sana yang menginformasikan terkait dengan gempa.
Ataupun dampak gempa yang tidak hanya terasa di wilayah Lombok Utara.
Tapi juga sampai ke Bali, sampai ke Bandara Igusti Ngurah Rai Bali.
Ini adalah reaksi dari masyarakat di tengah kegelapan pasca gempa.
Karena informasinya listrik padam.